Imbauan hidup new normal atau adaptasi kebiasaan baru.
Jumlah yang positif menurut Kepala Staf Angkatan Darat.
Jenderal TNI Andika Perkasa totalnya 1.280 orang.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil bahkan menyebut klaster Secapa itu sebagai anomali.
Bagaimana mencegah kebocoran dari klaster Secapa tersebut?
Mengapa begitu cepat dan perlukah sebetulnya pemerintah mengevaluasi lagi pendidikan?
Baik di sekolah asrama ataupun di sekolah biasa.
Agar bisa terhindar atau tidak menjadi klaster baru dari penyebaran COVID-19.
Kita akan bahas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan beberapa narasumber, ada dua di luar studio tentunya.
Oh, maksud saya Ibu Boni Bim Lestari, ahli epidemiologi dari Universitas Padjadjaran.
Selamat malam, Bu Boni.
Malam, Mas.
Baik, dan juga ada Pak Cecep Darmawan.
Pengamat kebijakan pendidikan dari UPI.
Selamat malam Pak Cecep.
Baik, saya ke Ibu Boni Wimlestari terlebih dahulu.
Ibu ini melihat setelah adanya jumlah yang cukup banyak ya,
Ya, di Secapa TNI AD, kemudian juga ada di Pusdikom TNI juga di Bandung, Jawa Barat.
Beberapa langkah yang diambil oleh pemerintah daerah Jawa Barat dan juga Pemkot Bandung.
Ini seperti misalnya ada pengetesan lingkungan sekitar wajib hukumnya.
Dan lain sebagainya.
Kemudian ada rencana untuk pembatasan sosial berskala mikro atau PSBM.
Menurut Anda, Bu Boni Wim Lestari, apakah ini cukup sebetulnya untuk bisa memutus
Kebocoran yang terjadi dari klaster TNI AD di Secapa ini.
Atau memang ini tampaknya sangat sulit untuk bisa men-tracing lagi?
Karena jumlahnya begitu banyak, sementara tracing juga tentu harus dilakukan untuk lebih maksimal lagi.
Kira karena kita punya kasus hampir 1.300-an ya.

Jadi sebetulnya untuk langkah selanjutnya itu betul tadi misalnya kita bisa melakukan pendekatan dengan PSBM.
Pembatasan sosial berskala mikro.
Tapi saya kira memang tidak cukup hanya di lokasi secapanya itu sendiri.
Tapi kita harus lihat juga lingkungan sekitarnya.
RT-nya, RW-nya, dan juga dipelajari bagaimana interaksi siswa yang positif ini dengan lingkungan sekitarnya.
Jadi menurut saya pelacakan kontak itu sangat krusial di sini.
Sangat penting untuk kita lakukan.
Betul, memang kasus pertama ditemukan 2 minggu yang lalu.
Tapi ini kan masih ada kasus-kasus baru yang ditemukan.
Dan itu perlu dilakukan.
Pelacakan kontak secara intensif.
Supaya kita yakin dengan siapa saja kasus-kasus positif ini memiliki kontak gitu.
Bu Boni, seberapa besar menurut Anda potensi bahwa klaster secapa TNI AD ini bisa berdampak yang cukup parah?
Atau untuk penambahan kasus positif COVID-19 lagi paling tidak untuk di Provinsi Jawa Barat, mengingat ini adalah sebuah wabah.
Jumlahnya cukup banyak.
Ada 1.280.

Baik dari pihak di TNI dan juga pihak keluarganya.
Nah, ini tentu ini kan ada dampak yang harus segera diantisipasi ya.
Menurut Anda seperti apa?
Ya, jadi di sini peran kuncinya tadi yang pelacakan kontak.
Jadi kita harus tahu, karena ini Secapa ini kan setting yang tertutup ya.
Mereka punya kegiatan yang sangat intens dari pagi sampai malam.
Berkontak dengan orang yang relatif itu-itu lagi.
Tapi kita juga perlu waspada kontak dari kasus ini sebelumnya ya.
Dengan pihak di luar Secapa justru.
Justru di sini yang penting kita lakukan koordinasi dengan puskesmas setempat.
Dengan unit kesehatan dari TNI Angkatan Darat sendiri.
Untuk melakukan pelacakan kontak bersama.
Sehingga bisa ditentukan.
Sejauh mana potensi penularan ini terjadi.
Apa memang masih di lingkungan Secapa?
Atau sudah lebih jauh justru.
Sudah terjadi secara acak di berbagai tempat.
Nah, ketika kasusnya ada di dalam satu wilayah yang dalam satu institusi pendidikan yang asrama seperti ini ya.
Menurut Anda Bu, apakah ini lebih mudah untuk di tracing?
Atau karena mungkin lebih mudah untuk dilokalisir ya.
Sebetulnya karena mungkin wilayahnya hanya

Tertutup begitu tadi Anda katakan.
Atau memang balik lagi bahwa ini bisa saja kemudian.
Tidak hanya yang kita bayangkan bahwa ini hanya terjadi di dalam internal.
Tapi juga ini bisa terjadi di luar begitu.
Apakah ini lebih mudah atau justru sebaliknya?
Ini bisa secara teori lebih mudah harusnya.
Oke, secara teori lebih mudah ya?
Karena pelacakan kontaknya sebetulnya kan.
Dengan orang-orang di wilayah Secapa karena dia tertutup begitu.
Tapi tidak menutup kemungkinan kalau kita mau melihat kebocoran.
Itu justru interaksi mereka dengan pihak di luar.
Misalnya pesen GoFood atau apa aktif.
Oke, baik, kami mengalami gangguan komunikasi dengan Ibu Boni Wimelestari.
Saya akan lanjutkan.
Untuk menghubungi kembali agar komunikasi suara bisa diperbaiki.
Bu Boni tahan dulu di sana.
Karena saya belum bisa mendengar suara Anda.
Saya ke Pak Cecep kalau begitu.
Pak Cecep Darmawan, pengamat kebijakan pendidikan dari UPI.
Pak Cecep, ini penularan COVID terjadi di institusi pendidikan kedinasan ini.
Ini menjadi pertanyaan sebetulnya.
Bagaimana penerapan protokol kesehatannya?
Apalagi di lingkungan seperti asrama terjadi di Secapa TNI.
Ade. Dari kacamata Anda,
Bagaimana kemudian seharusnya semua pihak.
Baik dari pemerintah dan juga dari pemerintah daerah.
Ini mengevaluasi pasca terjadinya penularan yang cukup masif.
Di dalam internal sekolah asrama ini, Pak Cecep?
Ya, terima kasih.
Hemat saya ini satu apa ya, satu.
Selalu ada hikmah dalam sebuah musibah.
Taruhlah ini sebuah musibah ya.
Nah, artinya semua pihak.
Harus mengevaluasi diri.
Ya, sejauh mana sebenarnya penerapan-penerapan.
Pada masa sekarang ini.
Karena tidak menutup kemungkinan lembaga-lembaga pendidikan ini.
Juga kalau tidak hati-hati ya.
Seperti kasus kasus di Secapa.
Dan di tempat tempat lain.
Sebelumnya kan pernah juga di Sukabumi.
Yaitu kepolisian.
Itu jauh-jauh hari.
Nah, hemat saya.
Pemerintah dengan tim gugus tugas.
Segera melakukan semacam tadi.
Saran dari Bubon.
Bu Boni, saya kira bagus sekali.
Segera melakukan pembenahan pembenahan.
Di dalam pendidikan ini ya.
Kalau itu wilayah-wilayah yang belum hijau.
Ya, atau hijau sekali.
Itu kan sangat ketat.
Jadi saya menyarankan.
Lembaga kedinasan.
Masuk di TNI Polri.
Dan lembaga kedinasan lain.
Dan banyak kan diklat-diklat.
Khusus di ASN sekalipun.
Nah, hemat saya.
Dan bagaimana satu kebijakan di dalam penanganan COVID ini.
Harus dipahami bersama.
Maksud saya begini.
Kalau misalnya nanti gugus tugas memberikan sebuah panduan.
Maka itu harus mengikat seluruhnya.
Tidak boleh parsial.
Nah, yang keduanya.
Bagaimana seluruh pimpinan-pimpinan di seluruh instansi itu.
Juga menerapkan ya protokol protokol kesehatan.
Kalau misalnya ada darurat-darurat.
Kalaupun misalnya harus.
Satu dua dalam lingkungan yang terbatas.
Misalnya di apa.
Ada kegiatan kegiatan seperti itu.
Itu pun harus sama.
Dengan kontrol yang amat ketat.
Karena di TNI Polri itu juga lain ya.
Tapi juga kesehatan dan keselamatan itu juga harus hal yang utama.
Jadi hemat saya duduk bersama antara pimpinan TNI.
Ya, dalam hal ini lembaga-lembaga pendidikannya.
Dengan tim gugus tugas.
Ya, mudah-mudahan nanti ada solusi yang terbaik.
Seperti tadi kalau di lingkungan dalam sendiri.
Mungkin itu persoalannya nggak terlalu berat.
Tapi kalau sudah menyebar keluar,
Akan lebih berbahaya dan bahkan sulit untuk mendeteksi lebih jauh.
Jadi ini harus segera menurut saya.
Selalu ada hikmah dalam sebuah musibah gitu.
Dan kebetulan saya juga ini penghuni yang dekat-dekat juga.
Dengan siapa sebetulnya ya.
Daerah sini.
Tapi insya Allah.
Di sini relatif aman.
Daerah-daerah Cipaku ini.
Panorama ya, mudah-mudahan tidak ada yang apa.
Pak Cecep, kalau begitu.
Dari kasus ini sebetulnya begini Pak Cecep.
Dari pandangan Anda ya.
Apakah memang memungkinkan protokol kesehatan?
Di tengah pandemi COVID ini berlaku di institusi pendidikan asrama.
Seperti yang terjadi di Secapa misalnya.
Atau mungkin di asrama-asrama sekolah kedinasan yang lain.
Memang lebih baik ditutup sementara dulu?
Mengingat ini baru terjadi penularan.
Jadi lebih baik untuk dibenahi dulu.
Termasuk juga ini sebagai bahan evaluasi.
Ketika nantinya tanggal 13 Juli.
Sekolah-sekolah di zona hijau.
Akan kembali dibuka.
Ini kan sebetulnya juga kita bicara soal.
Bagaimana potensi penularan di institusi pendidikan yang lainnya juga.
Tidak hanya sekolah asrama.
Tapi dibahasnya nanti ya.
Pak Cecep dan juga Ibu Boni.
Sambil nanti saya akan cek juga seperti apa.
Sambungan audio dengan Bu Boni usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya juga bersama dengan Ibu Boni Wimlestari, ahli epidemiologi dari UNPAD, dan juga Pak Cecep Darmawan.
Pengamat kebijakan pendidikan dari UPI di Bandung. Saya kembali ke Bu Boni, tadi sempat terputus ya Ibu. Silakan Ibu tadi dilanjutkan ketika Anda mengatakan bahwa dalam konteks pendidik apa tempat yang tertutup seperti Secapa TNI AD.
Teori bisa lebih mudah, tapi kemudian faktanya juga mungkin bisa terjadi potensi-potensi yang lebih luas lagi. Nah, silakan dilanjutkan Ibu, termasuk juga soal apakah
Memang ini penyebabnya karena protokol kesehatan yang kurang diberlakukan atau seperti apa? Karena tampaknya virusnya menular sangat begitu cepat sekali sehingga mencapai angka 1.280 orang. Iya, jadi gini, tadi itu kaitannya dengan resiko infeksi itu tempat tertutup memang atau close setting gitu ya, kita bilang itu memang.
Meningkatkan resiko untuk mudah penularan itu terjadi. Kenapa? Karena mereka ada dalam lingkungan tertutup, kemudian kontak erat, karena sehari-hari bersama, dan frekuensi dan durasi kontak eratnya ini juga cukup intens, begitu. Ya. Sehingga kalau sekiranya ada satu orang yang positif,
Bisa dengan cepat menyebar ke orang lain, begitu. Nah, ini juga penting kaitannya dengan protokol kesehatan ya. Makanya kenapa kita harus disiplin menerapkan protokol kesehatan. Karena contoh pakai masker ya. Kalau kita pakai
Masker itu menurunkan resiko penularan. Bisa sampai 80%. Tapi kalau saat berbicara, saat makan, apalagi lingkungannya rame-rame, saya kira sulit kan orang pakai masker. Nah, itu yang potensi untuk menularkan. Kemudian saat berbicara seperti itu. Dan ini kan saya yakin karena pendidikan banyak.
Mungkinnya presentasi, kemudian kerja kelompok, ngariung istilahnya begitu ya. Nah itu cepat sekali nanti menularnya.
Baik Bu Boni.
Apakah Anda juga mau mengatakan bahwa
Dari temuan 1.280 yang positif ini,
Dalam satu institusi.
Ini bisa menjadi fakta.
Protokol kesehatan tidak dijalankan.
Atau memang sulit dijalankan di dalam
Sekolah yang sifatnya tertutup.
Ataupun asrama atau tempat tempat lain.
Katakanlah tidak hanya sekolah, mungkin juga bisa lembaga.
Tempat tempat yang lain memang sifatnya sangat tertutup.
Dan memang agak agak.
Jauh dari publik.
Sebetulnya gini, saya kira ini ada.
Atau kapasitas ruangan.
Jadi kalau di.
WHO itu disebutkan.
Itu satu orang butuh sekitar
Nah, di lingkungan-lingkungan yang
Saya nggak yakin.
Satu orang bisa punya ruang.
Sendiri. Karena tidurnya.
Mungkin di barak.
Satu barak, satu kamar itu.
Bisa lebih dari
Nah, ini di sini.
Resiko penularan jadi lebih tinggi.
Memperparah keadaan juga ya.
Berarti ya, Bu Boni ya. Betul, harus di.
Kalau kita mau menerapkan protokol kesehatan.
Harus diperhitungkan kapasitas ruangan.
Kalau mau tetap diadakan.
Mungkin harus dipotong.
Kapasitas siswa kalau misalnya biasa.
500 mungkin bisa setengahnya.
Baik, itu dari sisi epidemiologi.
Dari sisi kebijakan pendidikannya.
Pak Cecep, mungkin tidak.
Sebetulnya ada protokol kesehatan.
Yang cocok ya.
Formulanya seperti apa sih Pak Cecep untuk bisa menerapkan
protokol kesehatan di dalam sekolah asrama
Karena kan tadi dengan fakta misalnya satu ruangan.
Intensitas bertemu. Nah, ini seperti apa?
Atau memang lebih baik dievaluasi, ditutup sementara.
Melihat potensi penyebaran yang cukup tinggi?
Ya, kalau di.
Lingkungan Kementerian Pendidikan.
Dan Kebudayaan Kemendikbud.
Itu sudah ada pengaturan pengaturannya ya.
Terutama untuk daerah yang hijau.
Dan setelah diteliti.
Maka pemerintah memutuskan.
Beberapa waktu lalu.
Dan itu pun dengan persyaratan persyaratan.
Dan saya terus terang.
Dengan kekhawatiran kekhawatiran kita ya.
Hanya khusus aja.
Kalaupun mau dibuka misalnya di tingkat.
Sekolahan itu pada.
Yang relatif dewasa misalnya.
SMA, SMK aja dulu, dan itu pun dengan.
Ya, jumlah persatuan yang sudah ditentukan oleh.
Fasilitas di sekolahnya seperti apa.
Kemudian tadi ruangannya seperti apa.
Dan jarak juga harus diperhitungkan.
Beberapa shift juga sekolah harus dilakukan ya.
Itu di pendidikan kesiswaan.
Sekarang bagaimana di lingkungan misalnya TNI.
Pengaturan ini juga harusnya.
Diterapkan di lingkungan lingkungan lain.
Keragaman-keragaman aturan ya.
Jadi karena TNI.
Saya pikir nanti di lingkungan TNI yang bisa menentukan.
Di lembaga-lembaga pendidikan TNI.
Untuk memperoleh pendidikan itu kan hak warga negara.
Yang utama ya.
Lembaga-lembaga kedinasan juga.
Mana yang bisa misalnya tadi disarankan
Oleh Bu Boni juga.
Kondisi tertentu ya dipenuhi.
Tapi hemat saya.
Kalau yang sudah seperti ini sebaiknya.
Lebih baik di off dulu.
Di off dulu sampai diadakan evaluasi.
Seperti apa baiknya.
Kemudian baru tadi disusun ulang.
Bagaimana jadwal-jadwal pembelajaran itu misalnya lewat.
Blended learning itu pembelajaran.
Mana yang bisa tatap muka dengan terbatas gitu ya.
Dengan prasyarat yang ketat.
Mana yang harus lewat online atau daring.
Nah, dengan begitu maka.
Ketularan itu mudah-mudahan bisa teratasi.
Nah, tapi kan masalahnya sekarang sudah terjadi penularan-penularan ini.
Alangkah baiknya apabila tadi.
Kalau dia akan evaluasi di stop dulu.
Ya, di off beberapa saat.
Biar ada mundur gitu walaupun jadwal misalnya seperti itu.
Tapi mendahulukan.
Keselamatan dan kesehatan.
Untuk melakukan antisipasi antisipasi ini.
Saya pikir juga karena saya lingkungannya dekat sekali dengan Papa.
Saya lihat banyak pengetatan-pengetatan yang lebih bagus.
Itu yang dilakukan oleh pimpinan.
Oke, ini yang Anda maksud di off adalah tentu di secapanya dulu.
Tapi kalau kita berkaca atau melihat yang lebih luas lagi.
Pak Cecep, untuk sekolah sekolah pendidikan yang lain.
Katakanlah tidak harus asrama, tapi sekolah juga nanti akan dibuka di zona zona hijau.
Nah, ini bagaimana evaluasinya melihat apa yang terjadi?
Karena kalau ini di TNI saja yang mungkin asumsi kita adalah sangat ketat.
Disiplin dan sebagainya, potensi penularan itu justru tidak terhindarkan ya.
Apalagi kemudian di sekolah sekolah yang katakanlah sekolah sekolah biasa misalnya.
Nah, untuk di sekolah saya melihat tadi ya.
Jadi kalau dia misalnya satu kota hijau.
Dan sepakat dari gugus tugas menyatakan itu hijau.
Nah, dengan prasyarat-prasyarat yang sudah terpenuhi sekalipun,
Saya rada rawan tingkat SD dan SMP.
Yang mungkin dibuka itu SMA, SMK.
Dan itu pun dengan tadi, dengan tim sip, ya dua sip atau tiga sip.
Semakin banyak shiftnya semakin baik.
Tapi juga tadi saya menyarankan dengan sistem blended juga.
Guru juga terbatas.
Yang khawatir sebetulnya bukan dalam posisi di kelas.
Mungkin di kelas itu guru bisa dan siswa bisa mengatur diri ya.
Dengan berbagai persyaratan tadi.
Pokoknya semua sudah terpenuhi misalnya.
Tapi ketika mereka pulang dan ketika mereka berangkat.
Nah, seperti apa jaminannya?
Maaf, misalnya pakai angkutan umum.
Nah, itu bagaimana?
Terus pulangnya siapa yang bisa menjamin bahwa.
Memenuhi syarat-syarat atau protokol-protokol kesehatan.
Nah, itu yang menurut saya agak rawan.
Makanya, kalaupun memungkinkan.
Walaupun dia hijau, jangan dulu seluruh sekolah.
SMA, SMK itu jangan dulu.
Tapi lihat dulu.
Mana sekolah-sekolah yang memungkinkan dengan prasyarat yang ketat tadi.
Kemudian dipilih mungkin satu, dua, atau beberapa dulu saja.
Jangan seluruh dibuka.
Yang lainnya online.
Ya, lewat PJJ.
Jadi kesehatan jauh lebih utama.
Nah, termasuk juga.
Saya belum merekomendasi sebetulnya untuk tingkat anak anak didik di SD.
Maupun di smp.
Ya, jadi lebih baik di tingkat menengah.
Meskipun itu ada di zona hijau ya, Pak Cecep?
Ibu Boni ada.
Saya ke Ibu Boni, ada yang ingin Anda tambahkan?
Bu Boni dari apa yang tadi sudah kita bahas.
Termasuk juga soal sekolah yang memang akan dibuka lagi ini.
Yang bisa saja kemudian kita harus antisipasi.
Agar tidak menjadi kluster kluster baru.
Seperti yang dikhawatirkan sejak awal.
Pendidikan lembaga kedinasan.
Ini sudah saatnya kita belajar.
Dari apa yang sudah terjadi ya.
Kemungkinan di tempat-tempat lain.
Yang punya sekolah kedinasan itu.
Mungkin sampai akhir tahun.
Nah, saran saya sih.
Ini dievaluasi ulang.
Sekiranya masih bisa ditunda.
Karena tadi memang ada keterbatasan di sumber daya dan.
Dan ini kita sedang dengan peningkatan kapasitas tes.
Ini angka positif akan masih terus naik.
Jadi itu menunjukkan bahwa laju infeksi juga masih ada.
Belum mereda nih gitu.
Jadi perlu sangat diwaspadai.
Kalau kita memaksa untuk membuka.
Atau melanjutkan program.
Program pelatihan atau training atau apa pun itu.
Nah, khusus untuk sekolah juga demikian.
Ya, di semester ganjil ini ya.
Saya kira pembelajaran PJJ tadi.
Apalagi anak-anak itu memiliki resiko lebih tinggi.
Untuk terinfeksi. Ya.
Baik, kita break terlebih dahulu Ibu Boni dan juga Pak Cecep.
Nanti konklusi dari Anda berdua.
Termasuk juga nanti ada PSBM yang akan dilakukan juga oleh Pemkot Kota Bandung.
Untuk bisa mengurangi penularan dari kluster Secapa TNI AD ini.
PSBM seperti apa sebetulnya Bu Boni?
Yang efektif untuk bisa paling tidak bisa memutus mata rantai penularan tadi itu.
Dan bagaimana kemudian evaluasi yang nanti harus dilakukan oleh pemerintah daerah.
Terutama di Jawa Barat ya setelah adanya kejadian ini.
Kita bahas nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya lanjutkan dialog.
Namun sebelumnya kita ke informasi Panglima TNI Marsikal TNI Hadi Cahyanto akan mengevaluasi kurikulum sekolah kedinasan.
Agar tetap sesuai dengan protokol kesehatan COVID-19.
Hal ini dilakukan setelah adanya klaster baru COVID-19 di Secapa Angkatan Darat.
Panglima juga menambahkan selama ini sudah dilakukan tes secara parsial.
Namun ketika terjadi kasus akan segera dilaksanakan tes kembali di wilayah itu.
Kedinasan tetap kita mengacu kepada protokol kesehatan, ya.
Seperti yang saya sampaikan tadi.
Namun apabila ada kejadian-kejadian tetap akan kita evaluasi.
Kemudian segera juga kita akan melihat kurikulum yang dilaksanakan.
Yang semuanya harus mengeling kepada aturan dari protokol kesehatan tersebut.
Selama ini sudah dilaksanakan ya secara parsial.
Contohnya adalah kegiatan-kegiatan apabila akan melaksanakan pembukaan pendidikan, kita laksanakan.
Kemudian apabila terjadi kasus di sekitar wilayah itu, kami juga laksanakan. Ya.
Baik di Bandung, di Jawa Tengah, di Jawa Timur juga kami laksanakan.
Termasuk di daerah-daerah operasional, contohnya Kodim, Lanal maupun Lanud kita laksanakan.
Semuanya termasuk keluarganya, apalagi yang akan melaksanakan dinas luar.
Contohnya adalah pelaksanaan pengamanan wilayah perbatasan atau pengamanan wilayah rawan.
Semuanya kita laksanakan.
Baik, saya langsung ke Pak Cecep kembali.
Pak Cecep, tanggapan Anda Pak, ketika tadi Panglima mengatakan juga soal akan mengevaluasi kurikulum dalam sekolah kedinasan.
Seperti apa Anda melihatnya?
Itu himbauan dan perintah ya.
Perintah yang bagus dari Panglima TNI untuk institusi TNI agar mematuhi aturan-aturan protokol kesehatan.
Dan juga kalau boleh saya menyarankan ke pihak TNI ya tadi selain kurikulum yang disesuaikan dengan kondisi pandemik ini.
Juga tadi ada pembatasan-pembatasan ya.
Jadi artinya harus dievaluasi sejauh mana.
Kalau kapasitas-kapasitas lembaga pendidikan itu sebaiknya menyesuaikan dulu sekarang ini ya.
Jadi kalau misalnya ada 100, maka mungkin harus dipertimbangkan supaya tidak segitu.
Sesuai dengan protokol kesehatan.
Yang keduanya juga soal waktu nih.
Ya, yang misalnya secara ini kan panjang sekali ya.
Ada yang 8 bulan, ada yang 9 bulan, sekian ya.
Nah, itu juga di dalam proses pendidikan.
Barangkali juga bisa disesuaikan ya supaya lebih fleksibel.
Kemudian metodologinya, saya menyarankan tadi bagian juga pakai blended learning.
Ya, jadi melalui itu mudah-mudahan bisa menekan penyebaran-penyebaran yang tadi.
Dan mudah-mudahan sih bukan hanya menekan, tapi juga bisa zero kasus gitu ya di dalam proses pendidikan.
Kenapa? Karena memang pendidikan kita tahu bersama tidak boleh terhenti karena soal ini.
Tetapi juga bagaimana kita melakukan pendekatan pendekatan itu ya, melalui protokol kesehatan yang lebih baik.
Oke, baik, saya ke Ibu Boni lagi.
Bu Boni, jadi dari kasus yang terjadi di Secapa TNI AD ini, apakah ini juga kita bisa lihat ini sebagai salah satu dampak ya?
Atau resiko dari pelonggaran pelonggaran yang memang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Baik di pusat maupun di daerah, karena kemudian ada new normal.
Ada kemudian adaptasi kebiasaan baru.
Seperti apa Anda melihatnya?
Ya, sebetulnya kalau dilihat mungkin pemberlakuan AKB ini tidak secara langsung ya.
Apa namanya, mempengaruhi kejadian yang ada di Secapa, saya kira.
Tapi justru memang ada resiko dengan kita membuka terlalu cepat, ini akan ada surge lagi.
Akan ada lonjakan kasus lagi.
Dan ini kita lihat bersama.
Jadi yang di awal-awal ordonya ratusan per hari naiknya, sekarang sudah.
Mungkin sempat ribuan.
Sampai rekor yang kemarin 2.600 2 hari yang lalu.
Jadi ini juga apa namanya perlu membuat kita semua waspada.
Jadi COVID ini bukan main-main.
Bukan teori konspirasi.
Baik, kami kembali mengalami gangguan komunikasi dengan Bu Boni tadi.
Terakhir juga mengatakan bahwa ini perlu diwaspadai karena angkanya per hari ternyata penambahannya sudah tidak lagi ratusan.
Tapi juga ribuan termasuk ketika di angka 2.600 dari Jawa Barat.
Termasuk juga dari klaster yang terjadi di Secapa TNI AD.
Sudah bisa tersambung kembali dengan Ibu Boni?
Halo Ibu, selamat malam, bisa.
Oke, tampaknya masih ada gangguan komunikasi.
Saya kembali lagi ke Pak Cecep.
Pak Cecep, jadi ini kita bicara ke depan sekarang.
Setelah ini bagaimana agar selain tadi ada kurikulum evaluasi ya.
Tapi supaya kemudian secara pendidikan juga tidak terdampak atau tidak terjadi penurunan kualitas karena ada evaluasi tadi.
Tapi di sisi yang lain juga tadi Anda katakan.
memang tidak bisa juga dihentikan soal pendidikan ini
Apalagi soal sekolah-sekolah kedinasan ini.
Termasuk juga sekolah-sekolah yang nanti akan dibuka pada tanggal 13 Juli, Pak.
Tadi hak memperoleh atau mendapatkan pendidikan itu kan hak asasi warga negara ya.
Tidak boleh terhalang karena adanya pandemi.
Justru yang dibutuhkan adalah bagaimana kita menyikapi pendidikan pada masa pandemi.
Pemerintah sudah banyak melakukan kebijakan kebijakan itu untuk kemudian diimplementasikan.
Sesungguhnya di setiap daerah, setiap kabupaten kota, provinsi.
Ini bagaimana ketaatan untuk melaksanakan itu yang pertama, tentang regulasi.
Yang keduanya.
Seluruh persyaratan-persyaratan bagi yang memang zona memungkinkan zona hijau.
Itu pun harus, ya sekali lagi, itu pun harus dilakukan secara bertahap.
Kalau saya begitu.
Kemudian Korea, ini sudah hijau.
Kemudian semua diperbolehkan.
Dan di dalam proses itu pun harus dievaluasi.
Misalnya satu bulan berjalan, 2 bulan berjalan.
Maka harus segera ditutup juga.
Pembelajaran daring jauh akan lebih baik.
Nah, sama juga di sekolah-sekolah kedinasan, pendidikan-pendidikan kedinasan.
Juga ini MRT tadi.
Kalau soal kualitas tentu kita tidak bisa menyamakan dalam kondisi normal dengan kondisi pandemik.
Ukurannya tidak boleh sama.
Alat ukurnya nggak boleh sama.
Makanya target sasarannya pun ya tentu itu harus disesuaikan dengan kondisi.
Kita memang tidak akan seideal dalam kondisi seperti dulu.
Tetapi bukan berarti kita harus meninggalkan seluruhnya.
Jadi kualitas ini tetap harus ada quality assurance dalam kondisi pandemik.
Dan mengukurnya dari sisi itu.
Supaya kita juga bertindak, bersikap, menilai itu secara adil. Gitu.
Saya kembali ke Ibu Boni.
Mudah-mudahan tidak ada gangguan komunikasi lagi nih Bu.
Bagaimana menyikapi penambahan angka tadi yang ribuan tadi itu?
Termasuk dari klaster di Secapa TNI AD.
Kemudian sampai hari ini juga masih sekitar seribuan yang penambahan positifnya.
Artinya kita perlu waspada.
Kita juga perlu mengevaluasi semua kebijakan yang telah diambil oleh pemerintah.
Dalam menanggapi COVID-19 ini?
Ya, saya kira yang pertama adalah kita harus memperkuat juga strategi testing kita.
Jadi selain ke orang-orang yang memang terduga COVID.
Ya, jadi kalau sesuai pedoman Kemenkes kita ada PDP, ODP, kemudian OTG.
Orang dengan riwayat orat.
Nah, ini sebetulnya populasi-populasi khusus yang ada di tempat yang tertutup.
Itu sebetulnya menjadi prioritas juga.
Tidak hanya di institusi pendidikan atau pendidikan kedinasan.
Tapi juga tadi lembaga permasyarakatan.
Kemudian mungkin panti-panti ya.
Panti sosial atau panti jompo, panti yatim.
Di mana ada potensi orang.
Cukup banyak orang dalam tempat yang.
Mungkin terbatas begitu.
Yang kedua juga ini himbauan ke masyarakat bahwa untuk menanggulangi COVID kita harus bersama.
Jadi seberapa besar juga intervensi yang dilakukan oleh pemerintah.
Itu tidak akan sukses tanpa dukungan masyarakat.
Jadi dukungan publik berupa disiplin.
Menerapkan protokol kesehatan 3M.
Lebih rajin cuci tangan.
Itu sudah harus menjadi kebiasaan baru.
Jadi penting sekali edukasi ke masyarakat akan pentingnya kita mencegah penularan COVID-19 ini bersama.
Mudah-mudahan menjadi evaluasi ya.
Ibu Boni dan juga Pak Cecep.
Bagi semua pihak dari apa yang terjadi di Secapa TNI AD dan juga mengantisipasi di tempat-tempat yang lain.
Terutama di tempat-tempat yang sifatnya tertutup tadi.
Baik di institusi pendidikan atau mungkin di lembaga pemasyarakatan.
Terima kasih banyak Ibu Boni Wimlestari dan juga Pak Cecep Darmawan sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.
Ribuan rumah terdampak banjir dan juga tanah longsor akibat luapan Sungai Pinoh di Melawi, Kalimantan Barat.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.